Beras ditunda atau ditiadakan.
Rencana impor beras sebesar 1 juta ton yang digulirkan pemerintah pusat.
Menuai penolakan dari sejumlah kepala daerah.
Rabu kemarin, Gubernur Jawa Timur Hovifa Indar Parawansa memastikan.
Stok pasokan beras melimpah hingga Mei 2018.
Sehingga Jawa Timur tidak membutuhkan beras impor.
Berdasarkan data Dinas Pertanian dan Ketahanan Pangan Provinsi Jawa Timur.
Stok beras di Jawa Timur mencapai 3 juta ton.
Sedangkan estimasi kebutuhan hingga Juni berkisar 2,1 juta ton.
Data ini menunjukkan bahwa stok beras di Jawa Timur masih surplus.
ada posisi surplus beras yang cukup besar
Ton. Ada posisi surplus beras yang cukup besar dan hari ini pun kita masih berada pada posisi yang
Siap panen raya. Sampai dengan pertengahan April ini adalah puncak panen di Jawa Timur.
Ridwan Kamil mengusulkan kepada pemerintah untuk membatalkan rencana impor beras.
Pasalnya saat ini Jawa Barat mengalami surplus beras.
Usulan ini dibuat berdasarkan keluhan dari gabungan kelompok tani di Jawa Barat.
Maka bisa kebayangkan harganya kebanting.
Petani yang berjuang untuk mencari kesejahteraan jadi hilang.
Saya kira kami dari Jawa Barat memberikan usulan agar impor beras ditunda atau ditiadakan.
Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi angkat bicara terkait polemik rencana impor beras.
Dalam rapat dengan Komisi 6 DPR RI Senin 22 Maret,
Mendak mengatakan tidak ada impor beras saat panen raya.
Dirinya menegaskan siap berhenti dari jabatan jika kebijakannya salah.
Tidak ada impor beras lagi panen raya.
Jadi saya ingin supaya menenangkan semua. Yang ada hari ini, Bapak.
Harga gabah petani.

Bukan salah siapa-siapa.
Bukan salah Kabulog.
Bukan salah Kementerian Pertanian.
Mengutip cnnindonesia.com,
Rencana impor beras sebanyak 1 juta hingga 1,5 juta ton pertama kali terungkap.
Dari paparan Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Airlangga Hartarto.
Ia menjelaskan pemerintah akan melakukan dua kebijakan.
Demi menjaga ketersediaan beras dalam negeri.
Dalam program CNN Indonesia Newsroom Kamis 18 Maret lalu,
Pengamat ekonomi Faisal Basri menilai.
Rencana pemerintah mengimpor beras terlalu mengada-ada.
Harusnya kan yang memutus.
Menko kan tugasnya mengkoordinir.
Bukan mengambil alih tugas kementerian teknis.
Namanya menteri koordinator.
Kok dia yang memutuskan?
Tidak ada tuh di ratas itu kesimpulan mengimpor 1 juta ton.
Saya yakin tidak ada.
Semua ini sampai pada kesimpulan.
Jangan-jangan berasnya ini sudah ada di luar negeri.
Mereka sudah deal duluan.
Uang sudah keluar.
Nah, makanya harus direalisasikan karena tidak ada alasan lain.
Selain menyebut pemerintah sudah dalam jalur yang tepat.
Dalam memperkuat stabilitas pangan dalam negeri.
Faisal Basri pun meminta pemerintah untuk tidak mengulangi kesalahan.
Dengan mengimpor beras seperti yang terjadi.
Pada tahun 2011 dan 2012.
Tim Liputan CNN Indonesia.